Kami akan sampaikan perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 6.825 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 1.437.283 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 9.010 pasien sembuh.
Dan totalnya kini 1.266.673 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 162 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga totalnya menjadi 38.915 jiwa.